Buat keluarga gak ada kata capek, Ma. Udah. Ma, bentar ya. Maaf kakak.
Mandi dulu yuk. Sini yuk, mandi dulu yuk. Mandi, mandi, mandi, mandi. Sini. Bawa mainan adik. Nih, bawa mainannya adik.
Sekarang. Ya, Oma juga kamar ya. Ya Bu, Ibu istirahat ya, Bu. Ya Allah, bisa kali disisain satu.
Mama tuh sebenarnya kecewa dan sedih banget loh. Harusnya acara yang Mama bikin untuk menyambut.
Kepulangan kamu.
Dengan mengundang keluarga dan kerabat serta rekan-rekan kerja kamu jadi berantakan seperti ini.
Mana ada kebakaran, terus jatuh korban. I don't know. Kecewa iya, tapi lebih kesedih sih. Karena
Ini semua di luar dugaan. Dan Ma, yang sabar ya. Kita serahin semuanya sama Allah.
Ini semuanya kan udah takdir Allah, Ma. Kita nggak bisa berbuat apa-apa, Ma. Kita serahin semuanya sama
Polisi ya. Semoga hasilnya baik. Amin, amin, amin. Amin. Mah, nanti kalau udah sampai rumah.
Saya langsung ke rumah sakit ya. Mama istirahat aja di rumah. Mama ikut.
Di rumah istirahat ya. Mama pasti capek. Situasinya kan juga kayak.
Begini, Mama juga kurang tidur loh. Ya, biar saya aja yang jaga Andin. Ya.
Salamnya buat Andin ya. Dan Mama cuma berharap bahwa penyelidikan ini bisa tuntas, terus semuanya.
Akan menjadi baik-baik saja seperti dulu. Amin. Amin. Yang penting mama tenang ya.
Gak ketemu. Aduh, gimana sih lo, Sienna? Masa iya sih korban yang terbakar di gudang itu lo?
Sa, kali ini memang bukan kamu yang bikin masalah. Tapi teman kamu kan. Kamu bawa Sienna ke villanya.
Ibu Rosa. Dan dia bikin masalah. Dia bikin situasi jadi seperti ini.
Dan dia juga jadi korban. Korban? Kamu yakin korban itu Sienna?
Iya, kemungkinan sih korbannya memang Sienna kan. Tapi kenapa ya kok tiba-tiba dia ada di dalam gudang?
Ngapain dia di sana?
Nyebelin banget sih Sienna. Dari baju sampai hoodie semuanya samaan kayak gue.
Tapi nyesel juga sih. Gue ngapain coba naruh hoodie gue di kamar?
Dinginan kan sekarang gue. Padahal udah enak tuh tadi, anget.
Gue jadi bisa enjoy party-nya Tante Rosa.
Tapi masa gue harus minjem bajunya Mbak Andin sih? Ntar diomongin lagi gue sama dia.
Sienna juga ngapain pakai ngancem gue. Diajak ke sini. Nyebelin banget sih.
Nino? Apa jangan-jangan di dalam itu ada Sienna?
Tapi kenapa ya? Ini beberapa kali gue ngeliat mereka itu berantem terus loh.
Apa jangan-jangan ini ada hubungannya sama mereka yang di depan rumah Sienna itu?
Gue yakin ini pasti ada sesuatu.
Ada apa sih di antara mereka berdua?
Udah berkali-kali gue ngeliat Sienna dan Nino berantem.
Di depan rumah Sienna.
Di malam pestanya Tante Rosa.
Terus kemarahan Nino di dekat gudang.
Gue yakin pasti ada sesuatu sampai bikin mereka berantemnya berkepanjangan gini.
Istirahat ya. Mama kelihatan capek tuh.

Ke kamar bersih-bersih.
Sekarang ayo kita bersih-bersih.
Kenapa masih mau sama papa?
Udah di sini dulu sama papa ya. Kita.
Kangen sama mama ya?
Iya, Pak, aku mau ketemu sama Mama.
Pasti mama sedih sendiri.
Meja.
Belum bisa ketemu mama dulu ya.
Belum bisa ikut sama papa ke rumah sakit dulu ya.
Aku kangen, Pa, sama Mama.
Askara juga kangen pasti sama mama.
Justru karena Rena sama Ade Askara kangen sama mama.
Papa mau bawa mama untuk pulang.
Papa belum tahu sekarangnya atau enggak.
Tapi yang pasti kalau mama udah boleh pulang.
Tapi kalau memang mama belum bisa pulang.

Papa mau pindahin mama yang di rumah sakit dekat villa.
Itu untuk di Jakarta supaya lebih dekat sama kita.
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh. Satu, dua, tiga. Lagi diusahain.
Ya, menurut mama sih kalau bisa diusahakan seperti itu.
Biar lebih deket gitu.
Lebih baik ya.
Saya udah minta Randy untuk ngurus.
Pokoknya aku mau ikut, Pa.
Belum bisa ya sayang ya. Nanti kalau papa ke rumah sakit, papa harus ngurus mama, terus.
Papa juga harus jagain kamu. Nanti Papa bingung. Ya, di sini dulu ada Miss Kiki tuh. Ada Cus Mirna.
Jagain oma. Itu ya udah, mendingan sekarang kita bersih-bersih dulu. Yuk. Ya. Ya, yuk. Adik juga mau bersih-bersih. Ayo.
Ya udah gini aja ya. Ya udah papa temenin dulu Rena sama Ade Askara ya. Ya udah, Mirna, Kiki.
Biar saya temenin anak-anak dulu sampai anak-anak tidur ya. Iya. Kamu nggak capek? Kamu kan juga butuh istirahat. Enggak lah, Ma.
Buat keluarga gak ada kata capek, Ma.
Mandi dulu yuk. Sini yuk, mandi dulu yuk. Mandi, mandi, mandi, mandi. Sini.
Nih, bawa mainannya Ade Askara. Ya, Oma juga kamar.
Ya. Ya Bu, Ibu istirahat ya Bu. Ya Allah, bisa kali disisain satu cowok di dunia ini yang model kayak Mas Al gitu, ngerawat.
Anaknya, ngerawat istrinya penuh dengan kasih sayang.
Ada Ayang Kiki, sosok laki-laki yang kayak Pak Bos, yang cool, tampan, yang pesonanya menggoda setiap wanita.
Cuma dan satu-satunya di Pondok Pelita ini, yaitu Uya. Jadi Ayang Kiki nggak usah khawatir, nggak usah.
Gelisah. Don't worry. Ya, Bu Karbit. Mau pakai kemari-mari lu. Bayangannya aja nggak mirip, apalagi.
Kelakuannya. Ah, yang penting ada ayang.
Permisi saudara-saudara, saya mau ngecek lagi barang, siapa tahu ada yang ketinggalan.